Kayaknya mobilnya deh.
Izin sama tante untuk pergi ketemu sama temennya.
Depan rumah. Terus tante teleponin Devon, handphone.

Makasih ya. Iya, Tante. Mudah-mudahan aja nggak terjadi apa-apa.

Ya mau gak mau kamu harus ngumpet lagi ke tempat itu supaya Bobby pas masuk nggak.

Telepon, bukan mama minta pulsa. Selamatin nih. Eh, Bob.
Mendingan kau pulang aja lah.
Biar sama saya sama Darren cari Mang Udin. Eh, lu sama Mang Udin nyari Darren. Lu ngomong.
Lu. Itu sudah, udah. Gua nggak mau pulang sebelum.

Sih nyuruh gue pulang mulu. Eh, mak gua aja.
Juga. Kau kan penakut, ah. Kau tidak.
Serem jadinya gue. Kalau demi sahabat.
Apa pun. Ayo, Mang, buka, Mang.
Lakuin tadi itu ngebahayain kita.
Tropis. Van, Van, please gue mohon, please. Berhenti mobil lo ya. Please gue mohon, gue mau turun. Roman jatuh, please. Kasihan.
Roman, gue mau turun, berhenti mobilnya. Apa? Berhenti. Lo mau turun? Enggak lah. Gua.
Gak akan ngebiarin lo berduaan sama si Rompis.
gak ada rasa gak ada cinta
Tetap kejar Devon.

Kok si Rompi sudah ngejar gue lagi sih? Mana
Sama Gavin. Kok mereka nggak ada? Van, berhenti lo!
Ngapain sih? Bukain kacanya. Bukain kacanya. Bang Kris, gue mau lu kenapa sih? Lo yang kenapa, Lan? Katanya lo nggak suka.
Sama si Rompis. Gak ada rasa, gak ada cinta. Tapi apa? Lo dari tadi tuh
Cepet banget pengen ditolong sama dia.
Apa yang diomongin di sekolah tadi itu semua bohong? Iya.